Masih menjadi trending topic sampai dengan hari ini Bjorka.
Maraknya pembobolan data seakan menunjukkan bahwa keamanan siber tidak masuk dalam skala prioritas.
Padahal fenomena Bjorka ini bukanlah kali pertama terjadi dalam ruang digital di Indonesia.
Kalau pemerintah seolah lempar tanggung jawab atas apa yang terjadi di ruang maya.
Lantas bagaimana membudayakan kesadaran akan ancaman cybercrime?
Agar Indonesia tidak menjadi sasaran empuk serangan hacker dunia.
Kita bahas hal ini bergabung bersama kami ada Stanislaus Rianta,
Pengamat intelijen dan keamanan.
Mas Stanislaus, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, sesuai dengan tema dialog kita malam ini.
Marak peretasan Indonesia incaran hacker dunia.
Saya harus tanya kepada Anda, Anda setuju dengan pernyataan bahwa pengguna internet Indonesia
Masih menjadi daya tarik bagi para penjahat dunia maya?
Ya, karena memang jumlah pengguna internet di Indonesia cukup besar ya.
Cukup besar, cukup marak, dan kemudian banyak peluang-peluang untuk melakukan peretasan di Indonesia.
Dan netizen Indonesia itu termasuk netizen yang sangat heboh dalam menghadapi fenomena di dunia maya ini.
Jadi ini menjadi suatu tantangan tersendiri dan suatu daya tarik bagi para hacker sebenarnya.
Menjadi heboh ketika menghadapi isu seperti ini, menjadi daya tarik untuk hacker.
Kehebohan ini akhirnya menjadi ruang media untuk para hacker ini bahwa hacker-hacker ini ada begitu, nyata begitu maksudnya?
Ya, salah satunya.
Misalnya gini, ada tiga motif sebenarnya.
Mungkin bisa motif ekonomi ketika dia menjual data, kemudian motif balas dendam.
Atau mungkin suatu pesan, mengirimkan pesan balasan atau protes.
Yang ketiga adalah motif eksistensi.
Dan saya lihat di dalam kasus ini memang campur aduk.
Pertama dia menjual data, kemudian dia mengirimkan pesan ke pemerintah karena bentuk protes.
Kemudian dia ingin eksis sebenarnya.
Jadi ini motifnya memang agak campur-campur sehingga malah mengaburkan.
Motif utamanya apa sebenarnya.
Dan ini harus hati-hati karena bisa saja motif-motif yang disampaikan itu berupa desepsi atau pengelabuan.
Ini memang ditangkap publik kemudian, bahkan banyak publik yang malah membela.
Ini menjadi daya tarik bagi para hacker sebenarnya.
Di Indonesia bisa nyerang pemerintah, pendukungnya ini kan ini menjadi daya tarik yang untuk menyerang sebenarnya.
Kalau berkaca dengan negara-negara berkembang lainnya.
Apa sih sebetulnya yang nggak dilakukan oleh Indonesia, mulai dari mungkin masyarakatnya?
Behavior masyarakatnya hingga pemerintahnya, sehingga kok kita kayaknya rentan banget gitu dengan ancaman cybercrime.
Ya, ini kan sempat geram kemarin.
Ketika Kominfo mengatakan itu tugas.
BSN, kemudian BSN mengatakan bahwa batasan anggaran. Ketika terjadi seperti ini,
Yang penting adalah pemerintah itu yang.
Publik, bukan melempar tangan atau mengeluh publik sebenarnya.
Ada langkah langkah teknis yang dilakukan sehingga ada protokol tertentu yang sehingga tidak bisa masuk para ini.
Tetapi kita lihat pemerintah baru 1-2 hari ini melakukan walaupun terlambat ya kita harus apresiasi itu.
Dan yang kedua adalah punya menggalang para dalam dunia security cyber.
Pemerintah bertindak sendiri.
Tidak mungkin itu.
Apalagi di situasi dalam seperti Indonesia seperti ini, sangat besar cybernya.
Perlu mereka menggalang komunitas.
IT, orang-orang yang berbakat di bidang peretasan mungkin seperti itu digalang.
Saya yakin komunitas IT ini adalah orang yang dengan membantu negara jika mereka tidak.
Sehingga mereka punya kepedulian untuk melindungi cyber di negaranya dari negara asing.
Ini yang masih dilakukan di negara kita.
Masih mencoba menghandle sendiri begitu ya.
Kalau kita lihat juga ada tim khusus yang memang dikhususkan atau diturunkan untuk mengecek siapa yang melakukan peretasan ini.
Tapi kalau melihat tadi motifnya ada di antaranya ada ekonomi, kemudian ada eksistensi.
Metodenya yang paling umum digunakan atau dilakukan oleh hacker itu apa sih, Mas Steinlaus?
Ya, mereka pasti akan masuk kemudian dia akan mencuri database-nya kan.
Di dalam kasus ini belum melihat data-data yang signifikan dan sangat penting yang otentik dan menunjukkan bahwa dia berhasil mencuri.
Data-data yang dia tampilkan masih data umum yang mungkin cari di Wikipedia, ditambah data yang spesifik tertentu, misalnya kita cari CV-nya dapat, itu bisa ditampilkan, diolah.
Bahwa itu data yang diambil dari database pemerintah yang cukup misalnya.
Jadi memang belum nampak seperti itu, walaupun beberapa bulan yang lalu beberapa data misalnya dari institusi tertentu itu dibongkar.
Bahkan ada isu itu kan diretas.
Ini yang harusnya kita pemerintah bersama IT itu kompak untuk membangun security di Indonesia itu.
Apa yang diretas, kalau kita sistemnya bagus kan sudah masuk kan.
Jadi sebenarnya langkah konkret itu yang ditunggu oleh publik.
Makanya ketika kemarin nampak entah pokoknya tidak kurang cepat, makanya banyak pabrik yang mendukung dari.
Tidak didukung karena ini ancaman.
Oke, Mas Stanislaus, kalau tadi Anda mengatakan bahwa yang ditunjukkan atau yang diambil datanya begitu adalah data-data umum.
Tadi juga disampaikan oleh pihak dari Istana Kepresidenan.
Bahwa data-data umum begitu.
Ada daftar isi mungkin yang bisa diambil oleh hacker ini.
Apakah kita harus khawatir dengan ancaman siber yang mungkin informasinya hanya didapat dari itu tadi?
Platform-platform yang biasa kita akses juga.
Ya, ini sebenarnya kesadaran data kita ini masih rendah kan.
Kita mudah mengumbar bahwa misalnya kita dimintain KTP.
Ini kan kita biasa dengan mudah seperti itu. Data.
Index itu cukup lemah.
Kesadaran kita cukup lemah.
Sementara kita ragu kalau benar-benar kita.
Kita menggunakan klaim menggunakan ektp.
Tetapi masih banyak yang masih minta fotokopi KTP.
Harusnya cukup dengan.
Data itu terjadi dengan lengkap.
Seolah-olah hanya mengubah.
Menjadi digital misalnya.
Dokumen di scan menjadi digital.
Itu kan ada data, algoritma.
Yang mengubah data lalu menjadi informasi.
Data itulah yang dicuri.
Nampaknya setengah hati dalam kita.
Dan ini termasuk bagaimana pentingnya menjaga data tersebut.
Ini kita masih belum start.
Apalagi banyak data yang diklaim bisa dicuri oleh pihak lain.
Ini harusnya menjadi prioritas kita.
Ada pemilu, ada hal lain.
Membutuhkan data-data tersebut.
Jadi PR penting.
Segera melakukan aksi untuk mengamankan data.
Secara tidak langsung behavior Indonesia atau warga Indonesia yang tanda kutip permisif begitu.
Mudah memberikan data mereka di media sosial ataupun di ruang maya.
Ini juga jadi kontribusi besar begitu ya.
Hacker bisa mendapatkan data atau membobol data pribadi masyarakat Indonesia.
Tapi kita tahu berkali-kali mendapatkan ancaman siber ini.
Berkali-kali juga kebobolan data terjadi.
Bagaimana kemudian membudayakan kesadaran akan ancaman cybercrime ini agar Indonesia nggak jadi sasaran empuk gitu serangan penjahat maya?
Ya, ini mungkin perlu suatu ketegasan terkait tindakan-tindakan hukum yang dilakukan.
Kita sudah punya direktorat cyber di
Kita punya BSN.
Bagaimana lembaga-lembaga tersebut melakukan tindakan-tindakan konkret.
Ada pelanggaran hukum, tindakan yang mengancam cyber.
Kita lihat misalnya penipuan-penipuan yang menggunakan telepon banyak korban.
Tetapi kita lihat ini sangat minim sekali.
Melapor juga tidak ada tindakan.
Ada TP misalnya sudah rugi.
Kadang tidak ada tindak.
Itu biarkan.
Ini yang sudah serius seperti ini diambil.
Harusnya kan ada tindakan lebih kuat lagi.
Jadi melihat bahwa ini semacam sudah agak kecewa dengan.
Dan semacam ya sudah pasrah.
Ini yang harusnya ditangkap oleh pemerintah.
Persepsi itu, ajaklah komunitas komunitas untuk bersatu padu.
Peretasan-peretasan kesadaran masyarakat.
Nah, dengan apa yang terjadi saat ini dan kita lihat juga Mas Stanislaus juga merasakan bagaimana pemerintah mencoba mengatasinya.
Bagaimana Anda melihat potensi pertumbuhan infrastruktur dan adaptasi teknologi Indonesia di masa depan?
Ya, makanya perlu langkah-langkah ya perbaikan.
Jika pemerintah nanti bisa melibatkan masyarakat, melibatkan komunitas IT untuk membangun dunia cyber Indonesia.
Saya yakin akan perbaikan signifikan.
Ketika masih seperti ini bergerak-gerak sendiri.
saling menyalahkan atau perkembangan

yang paling penting adalah perbaikan

kemudian ajaklah masyarakat
karena pemerintah tidak berhenti sendiri
harus ada kolaborasi

oke terakhir mas stanislaus mungkin tidak ancaman ancaman atau kebocoran
Terakhir Mas Stanislaus, mungkin tidak ancaman-ancaman atau
Kebobolan data yang terjadi saat ini di Indonesia.
Fenomena Bjorka ini ke depannya bisa menjadi ancaman serius untuk Indonesia?
Ya, itu memungkinkan.
Cyber terorisme itu ketika orang bisa di tempat lain.
Saja ketika dia instrumen-instrumen atau sistem.
Atau mungkin ketika masukin di PLN misalnya atau di
Ini kan menjadi bencana siber.
Ini mungkin terjadi gitu loh. Dalam seperti ini aja.
Kita seperti tidak melakukan apa-apa.
Beberapa dibentuk satgas.
Apalagi nanti ada serangan yang lebih besar.
karena cyber benar benar terjadi
Ini sangat mengkhawatirkan.
Ada jangka panjang yang harus difikirkan ke depannya.
Tapi kita tahu dalam setiap kesempatan yang membahas soal keamanan.
tidak sedikit ahli
ahli it khususnya yang selalu menggaungkan upaya penguatannya
ahli it khususnya yang selalu menggaungkan upaya penguatannya
Menggaungkan upaya penguatan.
Ekosistem keamanan siber dengan berbagai regulasi.
dan semoga ini juga bisa diajak oleh pemerintah untuk mengatasi bersama
Bisa diajak oleh pemerintah untuk mengatasi bersama.

Untuk tidak menjadi incaran hacker, Doni.

Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih atas analisisnya, selamat malam.